Berbincang dengan Ketua Kadin Bapak Arsjad Rasjid untuk membahas bagaimana.
Pemerintah dalam usaha untuk meraih peluang.
Menghadapi tantangan global dalam bidang ekonomi. Pak Arsjad, selamat malam. Selamat malam, Diana, selamat malam. Iya, baik. Selamat malam waktu Indonesia. Salam sehat. Sekarang Bapak lagi di Washington ya, Pak ya? Kebetulan lagi di Washington, Diana. Ya, baik. Bapak, seperti yang kita ketahui bahwa saat ini tengah terjadi kelangkaan bahan pangan yang pastinya ini akan berdampak dengan
Kenaikan harga sejumlah bahan pangan yang mengalami kelangkaan. Tapi satu hal yang juga harus diantisipasi di sini adalah tentang krisis pangan yang akan terjadi secara global. Sementara itu sejumlah negara
Yang ada juga dan seluruh pengusaha yang dari besar sampai dengan mikro dan juga ultramikro. Di sisi ini kita selalu memikirkan bagaimana posisi Indonesia ke depan. Nah, namun Kadin merasa bahwa penting sekali dari
Seperti adanya dengan G20 dan B20 yang di mana pemerintah akan melaksanakan G20 pada bulan November ini, bersamaan juga ada namanya Business 20-nya, yaitu B20. Nah, ini bagaimana the business side itu harus bisa mendorong, membawa dan mengatakan pada seluruh pemerintah, yaitu dari semua negara.
Pada saat ini. Karena kalau kita ingat bahwa kita ini pertama masih menghadapi recovery daripada pandemi.
Nah, sekarang ada lagi yang namanya krisis ini. Jadi ini yang harus kita dorong, mengatakan bahwa komunikasi penting sekali, kolaborasi penting sekali, yang di mana Kadin mengarahkan pada seluruh bisnis dia untuk mengatakan necessary, gitu ya. Nah, jadi untuk itu Diana, walaupun bagaimanapun kita melihat di sini peran
Daripada Indonesia sangat critical sekali. Nah, sekarang kita sedang ada US ASEAN Conference di mana Washington DC pada saat ini. Bapak Presiden dan juga seluruh kepala negara dari ASEAN bertemu.
Dengan namanya US.
Melihat positif bahwa bagaimana.
US bisa berperan.
Di dalam ASEAN sendiri dan khususnya untuk Indonesia.
Tapi di sini juga dimutarakan.
Bagaimana balik lagi pentingnya.
Kita menangani konteks.
Pangan dunia ini. Karena kalau kita lihat.
Yang kita tidak inginkan adalah dampak.
Kekurangan pangan dan juga.
Harga pangan dan harga energi.
Dan inflasi yang tinggi ini.
Yang menjadi suatu.
Challenge untuk semua negara di dunia.
Ini adalah jangan sampai.
Terjadi yang namanya krisis.
Sosial yang sudah kita lihat sebagai.
Contoh ya, kita melihat di negara.
Yang namanya Egypt, for example, dia.
Besar sekali tepung terigu.
Nah, mereka membutuhkan wheat.
Ya. Nah, sedangkan itu import.
Mereka importer terbesar. Dan
Bila mana tidak ada, bagaimana pangan
Untuk masyarakatnya. Ini kita
Memberikan hanya satu contoh satu negara.
Belum negara-negara lain lagi.
Nah, ini bisa mengakibatkan suatu
Krisis sosial yang ada.
Di setiap negara. Nah, ini yang penting.
Sekali untuk kita berkolaborasi.
Bersama. Jadi saya selalu mengatakan.
Sepertinya value Indonesia yaitu.
Bhinneka Tunggal Ika, ya, yang di mana.
Perbedaan itu satu kekuatan.
Nah, di sini kita katakan dengan
Teman-teman B20 dan juga.
Bicarakan dengan kepala negaranya.
Semua bahwa very important.
Karena dan kita harus mendiskusikan.
Selain apa yang sudah kita
Rencanakan, tapi juga berbicara.
Mengenai krisis yang namanya.
Pangan dunia yang dampak.
Kita khawatirkan bersama.
Itu Diana. Iya, Pak Arsyad, memang dari
Seperti penjelasan Bapak tadi sangat relate.
Sekali bahwa untuk pembahasan.
B20, G20 nanti juga akan.
Diperluas topiknya bukan hanya tentang.
Bagaimana pemulihan situasi dunia pasca.
Pandemi, tapi juga terkait konflik.
Ya, dampak krisis antara
Konflik Rusia dan juga Ukraina. Pak, tapi
Ketika kita menyinggung tentang
Inflasi, seperti yang kita ketahui bahwa di Indonesia.
Angka inflasinya mencapai tiga.
Persen. Kemudian di Amerika.
Mencapai 8,5%.
Pada Maret 2000.
Dan suku bunga The Fed juga terus.
Mengalami peningkatan bahkan mencapai
Pastinya di sini perlu.
Peran dari Kadin ya Pak untuk bisa
Mengkoordinasikan antara para pelaku.
Usaha dan juga pemerintah.
Untuk bisa mengantisipasi.
Dampak dari kenaikan suku bunga The Fed.
Merespon inflasi. Mungkin bisa dijelaskan.
Apa saja yang sudah dilakukan oleh Kadin?
Yang pertama begini, kalau kita bicara
Konteks inflasi, sebelum itu saya mundur sedikit.
Kadin dan juga pemerintah.
Yang kita namakan adalah.
Pengembangan daripada pertanian kita sendiri.
Ataupun untuk petani-petani.
Yang di mana Kadin menciptakan namanya.
Closed loop system ataupun kita katakan adalah.
Sebagai pendampingan UMKM melekat.
Nah, di sisi ini adalah untuk
Membina yang namanya petani-petani.
Agar bahwa adanya kerjasama atau
Pendampingan antara perusahaan besar.
Dengan petani-petani ataupun.
Mengenai pertanian ini.
Nah, itu satu upaya yang terus kita lakukan.
Bersama-sama dengan pemerintah.
Dan untuk supaya mempersiapkan diri kita.
Bahwa we are ready untuk apa pun yang ada. Ya. Nah.
Di sisi lain, konteks dalam inflasi yang ada.
Ini sesuatu hal yang tidak
Bahwa inflasi di dunia sangat tinggi.
Saya sudah katakan juga energy cost juga naik.
Dari sisi hal ini yang penting sekali kita melihatkan bagaimana.
Bahwa ini ada soal yang kita harus antisipasi adalah suatu krisis ke depannya.
Yaitu yang mana high inflation terjadi di seluruh dunia.
Yang akhir-akhirnya bisa mengakibatkan yang namanya suatu krisis yang mana krisis global.
Nah ini karena kalau tadi saya mengatakan bagaimana Amerika terhadap inflasi.
Tapi kita harus juga bedakan, Diana, antara bagaimana penanganan inflasi di Indonesia dengan di Amerika.
Saya rasa Indonesia akan lebih bisa mengatasi inflasi ini.
Namun ini menjadi tantangan, tantangan kita bersama ke depannya.
Bahwa harga-harga pokok dan semuanya bisa naik ya.
Nah, ini bagaimana kita bisa bekerja sama.
Nah, di sini penting sekali suatu gotong royong di antara kita semua, seluruh pengusaha.
Dan juga bukan itu aja, juga pekerja dan buruh.
Di sisi ini kami juga mengatakan pada teman-teman pekerja dan buruh bahwa penting sekali kita bisa bekerja sama.
Makanya dialog sosial kita lakukan.
Supaya mengantisipasi ini semua.
Supaya Indonesia kuat dan satu.
Gitu. Jadi tidak pecah belah, kita harus gotong royong.
Karena nggak ada hal yang lain.
Satu-satunya jalan untuk kita bisa keluar daripada krisis ini adalah bila mana kita bisa duduk bersama.
Dan sebagai bangsa menghadapi hal ini.
Nah, selain itu yang sudah kita lakukan juga secara Kadin, kita bicara dengan pemerintah juga adalah.
Contohnya bagaimana penundaan terhadap misalnya ada PPN untuk yang namanya bahan baku pokok khususnya untuk makanan.
Ini bagaimana bisa di.
Absorb dulu oleh pemerintah.
Supaya tidak terbebani dengan PPN khususnya untuk yang namanya bahan pokok makanan.
Jadi hal-hal ini yang kita push terus.
Dan di sinilah penting saya balik lagi.
Kerjasama dan kita berdiskusi terus antara Kadin dan juga pemerintah untuk melihat yang ada.
Nah, di tengah-tengah ini semua juga kita mesti melihat bahwa bagaimana Bank Indonesia bekerja sama dengan Kementerian Keuangan.
Bisa mengatasi mengenai angka-angka inflasi ini.
Jadi balik lagi bahwa yang perlu kita lakukan adalah bagaimana kita melihat keadaan situasi dunia.
Kita monitor dan kita harus siap atas hal itu.
Jadi yang kita jaga adalah jangan sampai terjadi resesi.
Nah, ini yang kelihatannya kita harus melihat, kita harus ambil worst scenario dulu.
Kalau terjadi global recession, pertanyaan bagaimana kita menghadapinya.
Nah, ini hal-hal inilah, Diana.
Yang sebagai bangsa dan kita bersama-sama harus melihatnya.
Makanya balik-balik Kadin selalu mengatakan bahwa ini sedang perang kita.
Ada perang mengenai pandemi yang masih belum selesai kita lakukan.
Dan ada perang ekonomi.
Nah, hal ini yang menjadi kunci. Gitu.
Ya, baik Pak Arsyad, di sini memang kita bisa menangkap bagaimana Kadin ini memiliki peran yang sangat signifikan ya Pak ya.
Dalam membangun kerjasama ekonomi global dan masih banyak sekali peluang-peluang yang masih bisa dielaborasi begitu ya.
Dari situasi yang saat ini serba sulit dan.
Krisis yang saat ini tengah terjadi.
Semoga Indonesia pasti ekonominya tetap kuat, Pak.
Segera bangkit dan pastinya kita di sini juga membutuhkan peran utama dari Kadin.
Semoga sehat di sana Pak, dan juga berbagai perundingan dilakukan juga membawa hasil yang cukup signifikan untuk Indonesia.
Pak Arsjad Rasjid, terima kasih banyak atas waktunya.
iriana terima kasih
salam sehat untuk semua
pemirsa kerjasama ekonomi global selain dapat memberikan kesejahteraan juga bisa digunakan untuk membantu menciptakan perdamaian dunia
Pemirsa, kerjasama ekonomi global selain dapat memberikan kesejahteraan juga bisa digunakan untuk membantu menciptakan perdamaian dunia.
Kestabilan dan keamanan akan berdampak pada meningkatnya perekonomian dunia.
Untuk itu Kadin Indonesia siap untuk menghadapi tantangan dan mengoptimalkan peluang yang ada.
Saya Diana Dwika undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda. Sampai jumpa.